Hari terakhir lapor surat pemberitahuan tahunan untuk pajak penghasilan.
Direktorat Jenderal Pajak Kantor Wilayah Jawa Timur 1 belum mencapai target.
Dirjen Pajak Kantor Wilayah Jawa Timur 1 menargetkan penerimaan pajak tahun 2021 sebesar 44 juta 814 triliun rupiah.
Bagi wajib pajak perorangan yang terlambat melapor akan dikenakan denda sebesar Rp100.000.
Sementara bagi badan akan dikenakan denda sebesar 1 juta rupiah.
Sementara itu, kantor pelayanan
Pajak Pratama Mampang Prapatan membuka layanan bagi wajib pajak yang memerlukan bantuan pengisian SPT di hari terakhir ini.
Antrean wajib pajak sudah terlihat sejak pukul 8 pagi.
Pelayanan secara offline di KPP akan dibuka sampai pukul 4 sore.
Sementara untuk pengisian online masih dibuka sampai pukul 23.50.